Pasca penyerangan pos polisi Bripka Andreas,
Anggota Lantas Polsek Paciran Lamongan yang menjadi korban.
Menjalani operasi mata di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur.
Kapolda Jawa Timur menyatakan dua pelaku teror telah diamankan.
Satu di antaranya adalah pecatan polisi.
Kapolda Jawa Timur Irjen Pol Luki Hermawan.
Menjenguk anggota Kapolsek Paciran Bribka Andreas.
Yang terluka akibat serangan dua pelaku teror Selasa dini hari. Korban telah menjalani operasi di bola mata di bagian kanan akibat luka robek.
Terkena peluru ketapel. Kapolda Jawa Timur menyatakan, meski kondisi korban tidak terlalu mengkhawatirkan, namun saat ini perlu perawatan.
menjenguk anggota kapolsek paciran bribka andreas

Polisi sendiri masih belum memberikan secara detail identitas dua pelaku.
Karena masih dalam proses pendalaman dan pengembangan oleh tim Densus 88 anti teror.